Awak pesawat Trigana Air dari Ambon tujuan Namrole Buru Selatan Maluku Minggu siang.
Dibuat panik oleh salah satu penumpang yang menyatakan ada bom di dalam kotak nasi yang ia bawa.
Pernyataan tersebut dilontarkan oleh anggota DPRD Buru Selatan, Komisi B, Amir Faisal Sawakil dari Partai Gerindra.
Saat kejadian, pramugari mendengar percakapan Amir Faisal dengan rekan-rekannya yang menyatakan ada bom di dalam kotak nasi.
Pramugari langsung melaporkan percakapan pelaku ke pilot dan pilot melaporkan ke pihak keamanan bandara.
Akibat kejadian ini, pesawat mengalami 15 menit keterlambatan.
Kepada rekan-rekan yang bersangkutan yang berada dalam pesawat tersebut. Kejadian itu didengar oleh salah satu pramugari, kemudian dilaporkan kepada pilot.